Kemarau disertai angin kencang membuat kaldera Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur diterjang badai pasir.
Debu pasir mengganggu aktivitas wisatawan.
Sementara itu Gunung Bromo masih berstatus waspada meski aman dikunjungi para wisatawan.
Sejak sepekan, hamparan lautan pasir atau kaldera di Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, diterjang badai pasir.
Angin kencang membuat pasir berterbangan dan mengganggu wisatawan menuju Kawah Bromo.
Karena badai pasir, banyak wisatawan memilih tidak turun.
Mereka hanya melihat keindahan Gunung Bromo dari Bukit Cemoro Lawang, Mentigen atau Seruni Point.
Menurut Camat Sukapura, fenomena tahunan ini memang terjadi saat musim kemarau.
Meski ada badai pasir, Gunung Bromo masih aman dikunjungi.
Hanya saja wisatawan diwajibkan membawa masker atau menutup hidung agar wisatawan tidak menghirup pasir.
Pengelola sendiri sudah menetapkan jarak aman 1 km dari Kawah Bromo untuk wisatawan.
Bawa anak kecil ini.
Parah angin.
Anu, Mbak, debunya. Iya, parah banget di sini aja kena, apalagi di bawah.
Sekarang musim kemarau dan musim angin.
Untuk Bromo itu untuk dikunjungi sekarang ini indah, aman dan nyaman.
Cuma terkadang ada angin ya.
Untuk itu pada wisatawan saya harapkan ya membawa masker.
Fungsi angin itu meratakan pasir.
Jadi mengubah pasir.
Supaya lebih indah.
Fenomena tahunan ketika musim.